Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru dari penyidikan kasus penyerangan Pasar Kutabumi di Kabupaten Tangerang, Banten,
Kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada jurnalis Transmedia Dodi Wahyudi.
Selamat pagi menuju siang, Dodi.
Seperti apa suasana di belakang Anda? Apakah ada upaya lain yang akan dilakukan lanjutan pada hari ini setelah pasca kemarin ada bentrokan di sana?
Dapat kami laporkan dari lokasi Pasar Kota Bumi Pasar Kemis, Kabupaten.
sementara itu bisa kita lihat sejumlah para kepolisian masih berjaga di sekitar area pasar kota bumi
Motif masih dikembangkan oleh pihak kepolisian, sejauh ini apa motif yang sudah diungkap?
Apakah benar ada penolakan revitalisasi oleh para sejumlah pihak di sana?
Bisa kami terangkan bahwa dari
Keterangan sejumlah para pedagang di area pasar Kota Bumi.
Para pedagang umumnya menolak revitalisasi pasar Sukabumi dari pasar yang lama ke tempat relokasi yang baru.
Yang berjarak sekitar 500 meter dari Pasar Kota Bumi itu sendiri.
Para pedagang umumnya menolak karena kondisi relokasi yang kurang layak bagi mereka.
Baik, kemudian yang melakukan
Perusakan ini dari ormas mana ya, Dodi?
Yang melakukan perusakan, pihak yang kontra terhadap revitalisasi?
Untuk pihak-pihak yang melakukan perusakan yang diduga oknum preman masih dalam penyelidikan kepolisian.
Namun para pedagang sempat.
Ini ada oknum-oknum yang berupaya.
Agar para pedagang.
Setuju untuk revitalisasi atau mendukung terjadinya relokasi ke pasar yang baru.
Baik, artinya ada dua pendapat ya.
Ada yang setuju dengan revitalisasi, ada yang kontra atau menolak revitalisasi.
Sehingga ada upaya dari sejumlah pihak atau oknum yang diduga preman untuk membawa para pedagang ini untuk setuju begitu ya revitalisasi.
Demikian yang kami dapat informasi dari para pedagang di Pasar Kota Bumi pada Rabu siang ini. Seperti itu.
Sejauh ini sudah ada 7 yang diamankan.
Apakah kesemua sudah menjadi tersangka atau statusnya masih terperiksa yang empat lagi?
Tiga sudah tersangka.
Berdasarkan keterangan dari Kapolres.
Tangerang Kabupaten, Kombes.
Denny Sigit mengatakan bahwa.
Tujuh orang yang diperiksa.
Sementara yang sudah ditetapkan menjadi tersangka itu ada 3.
Yang pertama HAM.
Ketiganya diduga menjadi pelaku pengerusakan.
Sementara 4 orang lagi sampai saat ini masih dijadikan saksi.
Baik, kita akan tunggu perkembangan terbaru.
Sejauh mana motif yang akan diungkap oleh kepolisian?
Terima kasih rekan Dodi Wahyudi, jurnalis Transmedia langsung dari Tangerang, Banten.